Rabu pagi, Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan bersama Kepala Dinas Pertamanan dan Hutan Kota.
Suzi Marsitawati meresmikan 100 taman maju bersama yang tersebar di Jakarta.
Salah satunya di Taman Delonix Pekayon, Jakarta Timur.
Dalam masa pembangunannya, Anies mengatakan seluruh taman disesuaikan dengan kebutuhan warga setempat.
Warga juga dilibatkan dalam perancangan.
Saat ini penyediaan taman di DKI melebihi target dari 86 pada rencana awal menjadi 100.
Jadi Bapak sekalian, kita bersyukur saat ini di Jakarta 90% penduduk Jakarta bisa mengakses taman dalam jarak 800 meter dari rumahnya.
Kedatangan Ganjar Pranowo ke Kalimantan Selatan disambut hangat warga.
Sejumlah warga pun.
Memanfaatkan momen ini untuk foto bersama.
Sejak di Bandara Samsudinur Banjarbaru, antusias warga menyambut kedatangan Gubernur Jawa Tengah cukup tinggi.
Ganjar Pranowo sendiri mengunjungi kawasan Astambul Martapura.
Di tempat ini Ganjar berziarah ke makam ulama masyur Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Yang terkenal sebagai penulis kitab Sabilal Muhtadin yang mendunia.
Ganjar direncanakan mengikuti pembukaan MTQ Nasional yang dipusatkan di Kiram Park, Kabupaten Banjar pada Rabu malam.
Setidaknya kita bisa tahu bagaimana sejarah penyebaran agama Islam di sini.
Banyak besok kita MTQ di sini.
di manjawar di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah di jawa tengah
Usai berziarah, Ganjar Pranowo menyempatkan diri melihat museum dan perpustakaan di areal makam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Tim Liputan CNN Indonesia.